Nasi uduknya habis, Jak.
Ya elah, lihat apa abis.
Masa apa-apa kagak ada?
Jangan marah-marah di warung gue.
Kopendakar itu apa?
Komunitas penjual dawet ayu se-Jakarta.
Es dawetnya gimana?
Ah.
Ini Purwacarakannya udah pindah, Pak.
Sebulan yang lalu.
Alamatnya udah benar kan?
Udah bener, Pak.
Eh Pak, Bapak mau ke mana?
Ke alamat yang tadi.
Saya tadi kan udah ke sana, Pak.
Saya kan belum ke sana.
Laki lo beneran ke pasar apa kagak sih?
Gimana mau bikin lempernya?
Mak, orang sabar disayang sama Allah, Mak.
Berarti Tati disayang sama Allah, emak enggak.
Lama amat sih.
Mak, sebelum marah jawab dulu salamnya Bang Ojak.
Udah nyampe, kok nggak mau turun?
Saya lupa, Bang, alamat rumah saudara saya.
Yah, baterainya habis.
Maaf bang, boleh minjem handphonenya?
Kalau nggak ada pulsanya nggak usah pinjemin.
Tadi mah ada sebelum Neng pakai.
Ya kalau lapar makan, Bang.
Gimana mau makan orang nasinya kagak ada.
Bukan cuma nasi yang gak ada, lauknya juga.
Masak, tapi nih buat bikin lemper.
Oh, seperti itu.
Kalau kagak, ngapain lu pakai ngomong ya elah.
Ya elahnya ke Tati.
Tapi kan Tati anak emak. Berarti lu marah juga dong sama emak.
Asal tahu aja ya, menghela napas juga artinya marah.
Aku baru aja beli cilok nih. Mau nggak?
Kalian mau ngapain sih?
Gue aja.
Kita udah dua kali lewat sini.
Makanya jangan lewat sini lagi, Bang.
Nih buat lo makan.
Gua salah nempel.
Pok, makan, Pok.
Nasi uduknya habis, Jack.
Pok, Pok kalau dagang yang bener ngapa?
Masa apa-apa kagak ada?
Jangan marah-marah di warung gue.
Dari pagi saya nggak narik, malah ngurusin paket bapak terus.
Kan ada ongkosnya.
Kan mendingan narik orang daripada nganterin paket.
Kalau paket ya minta dianterin lagi.
Ntar kalau ketemu Bu Eni.
Syukur deh, Pak.
Lu jangan marah sama mertua lu.
Tapi bagaimana juga kan?
Denger sindirannya pedes.
Ya, jangan lu dengerin.
Ya gimana gak mau didengerin?
Masukin aja kuping kanan.
Keluarin kuping kiri.
Gue punya mertua kayak mertua lu.
Ogah ah.
Gua ketemu mertua.
Cariin Cindy sama Fanny tuh.
Saya nyari Heni Purwacaraka.
Dulu kontrakannya di sini.
Kan tadi saya udah bilang.
Kalau orangnya udah pindah.
Oh, udah pindah?
Emang gak dibilangin sama temennya?
Dia nggak percaya sama saya, Bu.
Orangnya udah pindah.
tunggu tunggu tunggu
Bentar.
Tambah ribut.
Benny!
Kita udah 3 kali lewat sini.
Tapi 4 kali.
Eh, Pak, Pak, Pak.
Terus gimana dong?
Kalau Mas mau, paket ini untuk Mas saja.
Mas pasti perlu.
Ya udah deh, Pak.
Daripada saya nggak dapat apa-apaan.
Kamu kenapa nggak ngabarin?
Baterai hpnya si Neng habis.
Kamu kenapa nggak minjemin handphone kamu?
Enak nggak ciloknya?
Buka, buka, buka.
Nanti kita pulang jadi makan bakso kan?
Jadi dong.